Pak Mustaqim? Ya. Dari Hongkong kapan mendaratnya?
Kalau dari Timur Tengah kapan sampai?
Iya, Pak.
Iya, tenang, tenang semua ya.
Pesawat yang dari Timur Tengah akan mendarat jam 3.
sedang dari hongkong akan mendarat jam dua belas nanti
Cek, tadi katanya jam 10, terus jam 11, terus jam 12.
Terus kenapa sekarang jadi jam
Tiga. Itu biasa, Cu, namanya delay.
Kok sampai sekarang belum ada kabar?
Kalau emak gak diundang, berarti nggak jadi, Mak.
Ya kan gak mungkin ada Marawis tanpa emak.
Nek. Nek, Edward kapan beli baju Lebaran?
Besok mami kamu pulang.
Kok papi gak ngasih tau Edward sih, Nek?
Tapi kamu gak tahu. Nenek sengaja ngerahasiain.
Belanjanya bareng mami kamu aja.
Ayo, nenek mau ngejemur.
Coba kalau saya punya ilmu ngilangin orang, Lebaran ini saya pasti nggak bete.
Emang ada, Ceng?
Jangan-jangan waktu saya hilang ke jonggol itu, saya kena ilmu itu ya, Ceng?
Itu gara-gara kamu nyasar.
Oh, beda ya, Ceng.
Begitu Iko pulang dan menginjakan kakinya di Ciraos.
Dan tiba-tiba Iko sudah ada di Arab lagi.
Waduh, Dadang deh pasti nangis, Doi.
Kamu mah jahat kalau begitu, Ceng.
Dadang teh lebih jahat sama saya, Doi.
Kalau Iko pulang, em enggak, udah.
Abis saya sama si Dadang dicela terus.
Ceng, kalau kamu punya ilmu begituan, mendingan si Iko jangan kamu balikin lagi ke Arab, Ceng.
EM aja kamu balikin ke Indonesia.
Kalau ada EM, Kang Dadang tuh gak mungkin ngeledekin kamu, Ceng.
Pinter sekali kamu sekarang, Doi.
Tapi repotnya kalau kamu pinter, makin banyak yang ledekin saya.
Ceng, saya titip Atem pulangin juga ya, Ceng.
Saya pulangin semuanya dari Arab ke Indonesia.
Kalau gitu saya pulang dulu, Ceng.
Makasih ya, Ceng. Assalamualaikum.
Saya mau kasih tau Jennifer kalau Mama Atem tuh mau pulang, Ceng.
Doi, doi, doi, sebentar, sini dulu, sini dulu, sini dulu.
Apalagi sih, Ceng?
Duh, ampun, kamu mah gak ngerti ah.
Kamu mah bikin saya pusing.
Untung aja saya belum ngomong sama Jennifer.
Sumpah, Pak, itu teh bukan bayi saya.
Itu teh bayi teman saya.
Dia tuh hamil.
Pacarnya teh tidak mau tanggung jawab.
Keluarganya juga tidak menerima.
Akhirnya diminta tolong ke saya, carikan orang yang ingin punya anak.
Sumpah, Pak, saya cuma bantuin.
Kamu ikut saya ke kantor polisi.
Jangan, Pak. Saya takut.
Kasihan anak saya kalau saya ke kantor polisi.
Itu bukan wilayah saya.
Hukum yang menentukan kamu bersalah atau tidak.
Nanti kamu jelaskan semua di kantor polisi.
Enggak, Pak, tolong, Pak.
Mana tuh orang tadi?
Jangan-jangan dibawa kabur lagi sembako saya.
Dari Hongkong kapan mendaratnya?
Kalau dari Timur Tengah, kapan sampai, Pak?
Ya Pak, kapan nih, Pak?
Iya, kapan ini?
Iya ya, tenang, tenang semua ya.
Pesawat yang dari Timur Tengah akan mendarat jam 3.
Sedang dari Hongkong akan mendarat jam 12 nanti.
Terus kenapa sekarang jadi jam 3?
Itu biasa, Cu.
Kamu gak tahu delay apaan?
Delay itu istilah kalau pesawat terbangnya tuh datangnya telat.
Nah, itu namanya delay.
Terima kasih, Pak.
Alhamdulillah, Pak Ustadz RW.
Orang yang membuang bayi itu sudah diketahui.
Tapi ibu si bayi keburu kabur ke Malaysia.
Berdua teman TKW-nya yang bernama Johana, Pak Ustadz RW.
Saya betul-betul kagum atas kepemimpinan Pak Ustadz RW.
Kasus penguburan bayi, ditemukannya uang korupsi, dan sekarang masalah pembuangan bayi.
Semua bisa dipecahkan oleh warga Ciraos.
Saya ini pemimpin besar.
Yang memimpin dengan kualitas kepemimpinan di atas rata-rata pemimpin biasa.
Yang memimpin dengan hati nurani.
Yang selalu kebijakannya pro dengan rakyat.
Yang tanggung jawab kepemimpinannya dunia akhirat.
Pak Kades lihat sendiri.
Duta Besar Amerika Serikat.
Datang khusus menemui saya.
Sudah bisa terlihat derajat dari kepemimpinan saya.
Siapa yang menemukan pelakunya?
Aming itu dulunya tidak tahu apa-apa.
Tapi berkat kesabaran dan bimbingan saya.
Semua ilmu penyelidikan tingkat tinggi.
Saya ajarkan pada Amin.
Kalau saja Aming menyerap semua ilmu dari saya itu.
Dari kesabaran yang berbuah manis.
Aming itu jadi apa?
Iya, Pak Ustadz RW.
Kalau sudah tidak ada yang perlu dibahas.
Saya harus kembali ke kantor RW.
Dobling satan.
Kalau tidak ada saya.
Terutama saya akan menemui Amin.
Saya akan mengajarkan kepadanya.
Ilmu penyelidikan terbaru.
Sehingga jika ada kasus-kasus lainnya.
Bisa diselesaikan dalam tempo sesingkat-singkatnya.
Kebetulan saya juga mau memantau bazar sembako.